Ya, kita beralih ke informasi lain. Speedboat jurusan Jailolo Kabupaten Halmahera Barat Ternate terbakar tak jauh dari pelabuhan Jailolo.
Dan 4 orang dinyatakan tewas serta 4 lainnya masih dalam pencarian tim Basarnas Maluku Utara.
Sementara 37 penumpang lainnya selamat.
Speedboat Bintang Fajar yang membawa 45 penumpang ini terbakar sekitar 500 meter dari Pelabuhan Jailolo, Kabupaten Halmahera Barat, Maluku Utara.
Upaya penyelamatan dilakukan oleh speedboat lain yang berada dekat speedboat yang terbakar.
Diduga kebakaran terjadi karena ada percikan api di salah satu mesin speedboat yang mati.
Kejadian itu membuat para penumpang panik.
Api semakin membesar setelah menjalar ke salah satu jerigen yang berisi bahan bakar.
Demi menyelamatkan diri, banyak penumpang yang nekat terjun ke laut.
Dari 45 penumpang, 4 orang meninggal dunia.
Dan 37 penumpang lainnya selamat.
Sementara 4 penumpang lainnya masih dalam pencaharian tim Basarnas.
Para korban yang selamat langsung dibawa ke RSUD Jailolo, Halmahera Barat.
Saat ini semua dari 41 itu semuanya sudah bisa dievakuasi.
Tapi sedang kita lakukan pendataan.
Untuk pengecekan apakah pas jumlahnya 41 atau mungkin ada yang kurang, karena dapat informasi dua orang sudah diambil keluarganya.
Ada korban jiwa, kemudian?
Ya, saat ini.
Yang terdeteksi oleh kita ada 4 korban jiwa.
Hingga Sabtu malam, dua penumpang selamat sudah dikembalikan ke keluarganya.
Wiwit Ihsan, Halmahera Barat.